Menteri BUMN Erick Thohir menekankan sistem manajemen sukarelawan penanganan COVID-19.
Bisa dikoordinasikan dan disinergikan.
Baik di lingkup kementerian, lembaga, instansi maupun masyarakat.
Sebelumnya pemerintah telah mengumumkan membuka peluang bagi ribuan sukarelawan.
Yang mau membantu penanganan virus corona.
Mulai dari dokter, perawat, sopir ambulans.
Erick menyatakan perlu ada konsolidasi dan sinergi semua pihak, lembaga dan masyarakat.
Jika tidak, ia menegaskan akan timbul kebingungan hingga kontraproduktif.
Dalam penanganan wabah virus corona.
Dalam konferensi pers secara online Rabu siang.
Erick juga mengimbau semua pihak tidak mengedepankan ego sektoral.
Tapi bergotong royong sesuai dengan instruksi Presiden Jokowi.
Baik yang melalui Kementerian Pendidikan ataupun yang lain.
Supaya jangan nanti terlalu banyak relawan.
Akhirnya juga job desk-nya tidak tahu.
Kalau kita lihat dulu Asian Games kan kita merekrut hampir 15.000 relawan.
Untuk Asian Games saja waktu itu trainingnya 6 bulan.
Nah, ini yang jauh lebih penting lagi.
Karena ini kesehatan kepada rakyat masyarakat.
Nah, jadi kita juga tidak mau istilahnya bekerja sendiri.
Ketika ID ada, Kementerian Pendidikan ada, kita konsolidasikan.
Jadi tidak mau justru sendiri-sendiri.
Ini eranya bukan sendiri-sendiri lah.
Ini eranya kita sama-sama, jumlah relawan kita perlukan.
Nah, ini bagaimana kita konsolidasikan, kita mapping tadi.
Yang seperti Dr. Daeng sampaikan, ya, mapping berapa rumah sakitnya.
Berapa alat yang dibutuhkan?
Nah, berapa juga jumlah dokter, perawat, relawan.
Jadi kita mesti satu mapping.